Serangan militer Rusia terhadap negara tetangganya Ukraina.
Tentunya berdampak terhadap warga negara Indonesia yang berada di Ukraina.
Sebanyak 138 orang warga Indonesia berada di berbagai kota di Ukraina.
Pemerintah Indonesia telah menyusun rencana kontinjensi.
Untuk menjamin keselamatan warga negara Indonesia di sana?
Yang ada di sana saat ini masih dalam kondisi aman, mereka tetap tenang.
Sesuai dengan rencana kontingensi, kami telah meminta.
Warga negara Indonesia dapat berkumpul ke KBRI kita yang ada di Kiev.
Sedangkan bagi warga negara kita yang kesulitan.
Agar segera dapat menghubungi nomor hotline darurat KBRI kita yang ada di Kiev.
Dalam hal ini kami bekerjasama bukan hanya dengan KBRI Kiev,
Namun juga beberapa perwakilan kita yang terdekat.
Seperti KBRI Warsawa, KBRI Bratislava, KBRI Bukares, dan juga KBRI Moskow.
Telah menyusun rencana kontingensi untuk memberikan perlindungan.
Kepada warga negara kita yang ada di sana.